Mahkamah Agung Republik Indonesia menggelar wisuda Purna Bakti Ketua Pengadilan Tinggi Agama Bandung HRM Zaini.
Yang dipimpin langsung Ketua Mahkamah Agung HM Syarifuddin di Kota Bandung, Jawa Barat.
Prosesi wisuda Purna Bakti Ketua Pengadilan Tinggi Agama Bandung HRM Zaini berlangsung khidmat.
Pada acara tersebut juga dihadiri sejumlah petinggi Mahkamah Agung.
Di samping itu, acara Purna Bakti dihadiri para pimpinan tingkat banding dan tingkat pertama se-Indonesia yang mengikuti secara virtual.
HRM Zaini telah mengabdikan dirinya selama 40 tahun lebih dan telah bertugas ke beberapa daerah di Indonesia dan diakhiri di Kota Bandung.
Dengan banyak sejumlah prestasi.
Ketua Mahkamah Agung HM Syarifuddin memberi apresiasi terhadap HRM Zaini karena tidak pernah ada catatan yang tidak baik.
Itu merupakan suatu apresiasi, suatu penghargaan, dan suatu ucapan terima kasih dari kita semua kepada pejabat yang bersangkutan.
Dengan telah paripurnanya yang bersangkutan menjalankan tugas dengan baik, dalam keadaan sehat, dalam keadaan selamat.
Inilah wujud terima kasih dari lembaga kepada yang bersangkutan.
Kita berharap di bawah kepemimpinan.
Beliau pasti sudah banyak kemajuan-kemajuan yang dicapai ya.
Tapi kita ingin hari ini itu harus lebih baik dari kemarin.
Hari esok itu harus lebih baik dari hari ini.
Nah, harapan kita dengan peninggalan-peninggalan, masukan-masukan dari beliau dan yang lain-lainnya, hari esok itu lebih baik dari hari ini.
HRM Zaini menyampaikan hal yang paling berkesan selama karirnya pada waktu calon hakim, dirinya pernah ditempatkan.
Di Kabupaten Alor, Kota Kalabahi, Nusa Tenggara Timur.
Atas perjuangannya, Zaini 3 kali menjabat Ketua Pengadilan Tinggi Agama, di antaranya di Bengkulu, Palembang, dan terakhir di Bandung.
Betul-betul jaga integritas.
Dan jangan lupa, kita hidup ini sebentar di dunia ini.
Oleh karena itu, niatkan.

Niatkan karena Allah, karena ibadah.
Insya Allah itu semua pekerjaan kita, tupoksi kita masing-masing di pengadilan agama maupun di pengadilan tinggi agama, di peradilan lain juga, itu bernilai ibadah.
Zaini berharap kepada seluruh pengadilan di Indonesia harus tetap menjaga integritas dalam melakukan tugas.
Sunandar Kompas TV Bandung, Jawa Barat.